Di era serba digital, membuat para pecinta kuliner lebih senang mencari referensi dari media sosial.
Apalagi kalau yang disebut viral.
Saya juga jadi ikut-ikutan nih ingin mencoba aneka roti ala Korea di Tangerang, Banten, namanya Love Bun.
Dari luar ruangan saja, desain bangunan lucu yang didominasi warna cerah ini sangat menarik perhatian.
Saya sudah tidak sabar ingin memborong aneka roti yang ramai diperbincangkan ini.
Ada puluhan rasa roti mulai dari yang manis hingga gurih.
Variannya pun tidak umum ditemui alias unik.
Soal harga, roti di sini dijual dari Rp10.000 hingga Rp48.000.
Tak hanya cocok dibawa pulang, tempat yang nyaman ternyata mendukung untuk bersantap dan bersantai langsung.
Toko roti ini buka dari pukul 7 pagi hingga 9 malam.
Bakery itu kan cukup promising di Indonesia.
Jadi kita pikir kalau kita bawa bakery yang konsepnya Korea harusnya bisa diterima dengan baik gitu.
Nah, jadi mulai dari situlah kita serius garapin bakery yang spesifik di Korean.
Kita juga sudah visit Korea beberapa kali.
Kita ambil ideas untuk produknya, kemudian juga dari experience yang di sana.
Setelah beres membayar dulu, saya langsung bergegas ke microwave.
Ya, untuk menghangatkan rotinya agar makin nikmat.
Saya pilih beberapa varian berbentuk lucu, di antaranya roti ubi dengan keju mozzarella,
Roti mochi merah yang kenyal, dan roti bentuk jagung isian krim keju.
Rasa rotinya dan mochi yang ada di dalamnya itu dengan tekstur yang creamy dan milky.
Dan mochi di sini teksturnya nggak begitu chewy, jadi enak banget rasanya.
Beragam roti dengan nama Korea ini ternyata dibuat langsung oleh chef asli dari Korea loh.
Tak heran, kelembutan tekstur dan varian rasa khas negeri gingseng membuat roti di sini banyak digemari.
Lembut kan, enak.
Jadi seneng aja sambil duduk di sini.
Lumayan murah harganya.
Lanjut ngopi cantik.
Pilihan saya selanjutnya jatuh ke kafe yang terletak di Jakarta Barat, Odelis Cafe.
Dengan konsep rumahan yang terinspirasi dari tiga negara berbeda, Amerika, Maroko, hingga Jepang.
Membuat tempat ini sangat nyaman.
Sesuai tempatnya, kafe ini menawarkan minuman dengan keunikan visual.
Inspirasinya sih sebenarnya karena aku pada dasarnya demen warna.
Terus udah gitu backgroundku juga pastry.
Jadi menggabungkan antara pastry sama kopi.
Jadi aku mikir unik juga nih, di Jakarta belum ada, di Indonesia juga jarang banget.
Jadinya aku pikir buat biar lucu.
Dan aku juga kepengennya di sini biar nggak cuma lucu tapi rasanya juga enak.
Serunya, gambar minuman dengan latte art ini bisa dibuat sesuai permintaan pelanggan.
Saya pun pesan kopi latte dengan gambar kucing.
Saya tidak sabar, tapi juga tak tega menikmati.

Yang tak kalah lucu, saya juga memesan minuman dingin dengan meringue yang berbentuk imut.
Selain meringue, minuman juga bisa dibuat dengan efek 3D yang timbul.

Coba yang red velvet dengan meringue.
Rasa susu dan red velvetnya itu pas, nggak terlalu manis meskipun ada meringue di atasnya.
Dengan visual yang unik dan perpaduan rasa minuman yang enak, kafe ini tidak hanya digemari oleh anak-anak, namun juga orang dewasa.
Nggak sesuai ekspektasi.
Kayak itu dari terlihatnya kayak unik gitu, rasanya kayak unik.
Ya agak beda daripada ya restoran lain lah.
Buka sejak pukul 7 pagi hingga 9 malam, kita sudah bisa menikmati aneka makanan dan minuman di sini yang dibanderol mulai dari Rp25.000 hingga Rp150.000.